Demam permainan Pokemon Go melanda masyarakat termasuk di Surabaya, Jawa Timur.
Banyaknya warga yang kerajingan permainan ini membuat Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini ikut berkomentar.
Menurut Tri Rismaharini, permainan Pokemon Go sebaiknya tidak dimainkan sepanjang waktu, terutama anak-anak sekolah.
Alasannya adalah bisa menurunkan kualitas sumber daya manusia.
Di Surabaya sendiri, permainan Pokemon Go juga sangat digandrungi.
Seperti yang terlihat di Taman Bungkul pada hari Minggu, dipenuhi kaum muda yang terus-menerus mengamati layar telepon seluler untuk mencari Pokemon.
Bahkan sudah ada komunitas Pokemon Go di Surabaya dengan anggota mencapai 200 orang.
Bukan kemudian sepanjang waktu dihabiskan untuk itu.
Nanti itu mesti kualitas manusia.
Turun karena dia kemudian tidak konsentrasi ke yang seharusnya menjadi prioritas gitu.